Menjelang pilkada serentak, mahasiswa Institut Pertanian Bogor mengembangkan aplikasi yang membantu penyandang tunarungu agar tidak kehilangan hak suaranya.
Aplikasi Suara Kami ini akan membantu penyandang tunarungu memberikan hak pilih dalam pemilihan Gubernur Jawa Barat mendatang.
Dan informasinya sekaligus harus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa bahwa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia di playlist teknologi dan gadget.
Saya Aziza Hanum, pamit undur diri. Jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Penyandang tunarungu dari 31 juta pendaftar pemilih tetap Pilgub Jawa Barat 2018 berhak memberikan suaranya.
Namun, sering kali suara mereka hilang karena melewatkan panggilan dari petugas TPS.
Berangkat dari ide sederhana tersebut, tiga mahasiswa Departemen Ilmu Komputer IPB, Yasmin Salama, Fajar Maulana, dan Wardiman Perdian.
Mengembangkan aplikasi Suara Kami untuk meningkatkan angka partisipasi penyandang tunarungu dalam pemilihan umum.
Dengan tampilan visual yang menarik, profil paslon dalam kalimat yang singkat.
Serta registrasi yang mudah memberikan jalan bagi penyandang tunarungu untuk tetap memberikan hak pilihnya.
Jadi pertama dari fitur aplikasi kita sendiri, kita itu mengregister dengan NIK.
Dari NIK itu, di digit pertama di dalam NIK itu, kita bisa mengetahui daerah atau domisili dari si pengguna.
Daerah dari domisili pengguna ini bisa kami gunakan ketika nanti mereka menggunakan aplikasi kita ke depannya.
Informasi yang mereka konsumsi itu hanya informasi-informasi mengenai pilgub atau pilkada terkait.
Jadi seperti misalnya.
Sosialisasi paslon hanya muncul paslon, misalnya dia tinggal di daerah Depok, hanya paslon Depok yang muncul gitu.
Untuk platform ya, output platform kita masih Android saja.
Terus untuk ID-nya, IDE-nya, ID, kita pakai Android Studio.
Dan untuk teknologinya kita pakai Native Development Kit.
Dan untuk bahasa pemrograman kami menggunakan Java.
Riset dan pembuatan aplikasi ini hanya memakan waktu selama 2 bulan.
Hasilnya, aplikasi ini memenangkan juara 1 Lomba Pendukung Aplikasi untuk Tunarungu Pilgub Jawa Barat 2018.
Yang digelar KPU dan Telkom University.
Tiga fitur utama dalam aplikasi ini memuat profil cagup, cawagup, dan visi misinya.
Tahapan pemilihan, serta tanda panggil dalam bentuk getaran dan notifikasi menuju bilik suara.
Bahwa mahasiswa kami dari Departemen Ilmu Komputer ya.
Melalui aplikasi Suara Kami, jadi saudari Yasmin dan kawan-kawan ini.
Mencoba menangkap persoalan yang selama ini dikeluhkan oleh para penyandang tunarungu.
Bahwa mereka terancam ya kehilangan hak pilih gara-gara mungkin tidak mendengar.
Ketika ada seruan untuk mencoblos,
Nah, itu ditangkap oleh Saudara Yasmin dan kawan-kawan untuk bagaimana membuat suatu aplikasi basisnya ya sesuai dengan keilmuan mereka.
Hak cipta aplikasi ini dipegang Komisi Pemilihan Umum Jawa Barat.
Dan setelah menjalani penyempurnaan, aplikasi Suara Kami diharapkan dapat digunakan dalam pemilihan gubernur dan pemilihan presiden.